Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Ini ramai sekali tadi perbincangannya pada saat break.
Tampaknya teman-teman mahasiswa juga sudah tidak sabar.
Untuk menanggapi ataupun bertanya kepada para narasumber di sini.
Saya akan langsung sapa teman-teman dari Himpunan Mahasiswa.
UIN Syarif Hidayatullah.
Selamat malam teman-teman, silahkan.
Perwakilannya Pak Muhammad dulu.
Baru nanti Muhammad Rizky.
Oke, terima kasih Mbak.
Jadi sebenarnya kalau menurut saya simpel sih, Mbak.
Bahwa memang sebenarnya kan reshuffle ini memang adalah.
Hak prerogatif dari Pak Jokowi ya.
Dan sebenarnya tadi benar apa yang dikatakan dalam diskusi ini.
Bahwa sebenarnya ini adalah hal yang normal.
Dan selalu dilakukan oleh Pak Jokowi dalam beberapa tahun terakhir dia menjabat.
Tapi yang harus diperhatikan adalah.
Pertama, Pak Joko.
Ada fenomena politik yang terjadi di belakangan ini.
Yaitu dengan adanya pengusungan.
Calon presiden dari salah satu partai tertentu.
Oleh karena itu,
Akan menimbulkan beberapa pertanyaan dari publik.
Ada dua hal sebenarnya yang ingin saya soroti dari diskusi malam ini.
Yang pertama adalah dari sisi etika politiknya.
Pertama, ada sebuah ketakutan atau diskursus di masyarakat.
Tentang cara berpolitik dari seorang negarawan seperti Bapak Jokowi.
Di akhir periode yang jikalau nanti terjadi reshuffle.
Dengan mentendensius terhadap salah satu partai tertentu.

Ia mendeklarasikan calon presiden yang berlawanan dengan Presiden Jokowi.
Jangan sampai ini malah akan merusak legacy Presiden Jokowi.
Yang kedua adalah mengenai kejelasan dari komunikasi politiknya.
Menurut saya jikalau nanti Presiden Jokowi mereshuffle semua menteri dari Nasdem,
Harus ada eksplanasi dan harus ada penjelasan.
Kenapa mereka yang dipilih dari 30-an partai lainnya.
Yang itu mungkin nanti akan bisa untuk dijelaskan oleh Pak Ngabalin dan yang lainnya.
Oke, baik. Satu lagi, Muhammad Rizky.
Menarik sekali tadi ya soal tendensius itu tadi.
Saya sudah dapat poinnya.
Silakan Muhammad Rizky. Oke.
Oke, thank you atas kesempatannya.
Mungkin menyambung dari apa yang dibilang oleh Pang.
Itu ya benar juga sih.
Ini adalah mendekati akhir masa kepemimpinan Presiden Jokowi.
Dan ini harusnya menjadi salah satu apa ya beban dan juga harus ada legacy yang harus di.
Ditinggalkan oleh Presiden Jokowi bersama kabinet-kabinetnya.
Dan yang saya lihat dalam isu reshuffle kali ini tuh.
Ya, terlalu tendensius dengan Nasdem.
Dan ini harus bisa dibuktikan gitu.
Apakah benar hanya menteri-menteri yang memang berasal dari Nasdem?
Yang memang kurang kredibel or kinerjanya itu masih kurang signifikan.
Dan harus dibuktikan juga.
Kayak nanti apakah nanti menteri yang akan diganti?
Atau dia yang akan menempati posisi tersebut.
Itu adalah orang-orang yang better untuk bisa menjalankan atau
Bapak bisa memfinishkan masa kepemimpinan Jokowi.
Di periode kedua ini atau periode terakhirnya.
So ini harus ditekankan.
Mungkin dari pihak selanjutnya juga.
Saya ingin mengomentari bagaimana sih
Akhirnya komunikasi tim presiden itu tidak begitu baik di manajemen ya.
Karena masih ada kayak petinggi-petinggi partai.
Di mana harusnya kalau misalkan ini masalah reshuffle, masalah kabinet itu udah di cut off.
Kewenangan oleh tim internal presiden.
Ya, kantor staf presiden dan sebagainya.
So pimpinan partai walaupun mereka yang mengusung Presiden Jokowi.
Kayak di-clear-in masalah komunikasinya.
Oke, terima kasih.
Menarik sekali dua-duanya.
Menggarisbawahi ataupun sangat concern dengan.
Tadi sudah disampaikan jangan sampai reshuffle kabinet ini.
Tendensinya hanya ke salah satu partai.
Yaitu Nasdem yang mendeklarasikan bakal calon presiden Anies.

Kalaupun nanti memang Pak Jokowi memutuskan untuk mereshuffle.
Menteri dari Nasdem.
Harus ada penjelasannya.
Supaya tidak memunculkan tadi.
Kecurigaan ataupun tendensi di publik juga, Bang Ali.
Mereka ini sekolah hukum kan?
Jadi mesti kita latih juga dia supaya dia.
Mereka sekolah hukum.
Sekolah hukum pasti.
Kalau tidak sekolah hukum karena universitas.
Ini ilmu politik, Bang.
Maka dikasih tahu supaya.
Reshuffle itu adalah hak prerogatif presiden.
Hanya presiden yang diberikan kewenangan subjektivitas.
Melihat satu perkara yang beliau akan ambil.
Seluruh orang di republik ini bilang aman.
Tapi kalau presiden punya perkiraan bahwa.
Akan datang tidak terjadi.
Akan terganggu keamanan negara.
Beliaulah yang punya hak subjektif.
Untuk menilai itu.
Jadi kalau nanti.
Saya sering kali mengatakan.
Kita kok singgung partai.
Dalam perspektif yang ada dalam pikiran presiden itu.
Saya sudah berkali-kali mengatakan.
Tentu seperti itu.
Iya, karena itu berkali-kali saya hadapi.
Jadi presiden tidak akan tendensius ya?
Kepada salah satu partai.
Makanya kata tendensius itu dipakai.
Di dalam istilah apa yang tepat.
Kenapa pakai kata tendensius?
Saya kira kita mesti latih juga ini.
Adik-adik, anak-anak kita.
Supaya dia tidak boleh juga terpengaruh.
Dengan ruang publik yang hari-hari.
Bicara hanya terhadap satu partai.
Reshuffle itu kan biasa kan.
Dari awal kita sudah singgung.
Presiden punya kewenangan untuk.
Dia mengangkat dan memberhentikan menterinya.
Tapi presiden akan menjaga.
sehingga dia bisa menjaga
sampai akhir ya
Kenapa ada parlemen?
Kenapa ada pemerintah?
Ini kan hak prerogatif presiden.
Presiden yang punya hak untuk memilih kabinetnya.
Dan menjaga koalisi pendukungnya.
Jadi pertanyaan saya.
Apakah Presiden Jokowi berkepentingan?
Untuk menjaga perahu koalisi partai pendukung.
Ini harus diluruskan ini.
Partai politik itu.
Menyerahkan kader terbaiknya.
Kepada presiden terpilih.
Begitu sudah sampai di kabinet.
Nggak ada urusan lagi ini dengan partai.
Urusannya di legislatif sana.
Supaya dia mengontrol.
Itu sebabnya kalau sudah dia putuskan.
Baru nanti di pemerintah.
Makanya disebut eksekutor.
Tapi kan kita tahu ketika presiden mau mengangkat.
Ataupun memberhentikan menteri.
Pasti ada ketua umum partai yang dipanggil untuk diajak diskusi.
Tidak boleh diajak orang.
Bicara dalam hal yang dalam konteks ilmu tidak begitu.
Realitanya tidak begitu.
Tapi tadi pertanyaan saya belum Anda jawab.
Kepentingan menjaga sampai akhir.
Pasti presiden berkepentingan untuk menjaga.
Pemerintahan ini dengan partai-partai.
Semuanya sampai dengan
Tapi tidak berarti bahwa presiden tidak bisa.
Memberhentikan semua orang-orang di dalam ini.
Kalau ada yang tidak beres, mana dia dibiarkan.
Pasti dia berhentikan.
Kalau dia merugikan pemerintahan ini.
Dia bergeraknya kurang cepat nih.
Dari program-program strategis pemerintahan.
Lu pindah nih.
Masih ada orang yang lebih hebat.
Tapi ingat senyum.
Dan harus tetap berterima kasih kepada presiden.
Seperti pertama ente datang.
Dan pergi pun senyum.
Jangan dongkol-dongkol marah-marah.
Oke, ini menteri-menteri Pak.
Jokowi yang dicopot gak ada yang marah nih.
Kayaknya siapa yang disindir.
Berterima kasih ya.
Semua berterima kasih.
Kasih. Oke, saya mau tanya ke
Kenyataannya tentu tidak seperti itu.
Itu tidak seindah yang disampaikan oleh Bang Ali.
Hati dan betul-betul dongko.
Oke, PDI Perjuangan.
Tadi pesan dari teman-teman mahasiswa.
Supaya tidak ada tendensi.
Artinya tendensi ini kan kemarin-kemarin dikeluarkan oleh
Teman teman dari PDI Perjuangan sendiri.
Karena presiden yang punya hak prerogatif.
Apakah PDI Perjuangan akan membiarkan presiden
Mengambil keputusan tanpa dipengaruhi oleh.
Tendensi-tendensi politik tadi.
Pasti dong, pasti. Karena kami memahami betul.
Ya, bahwa itu prerogatif presiden.
Itu sebabnya presiden lah yang harus berhitung.
Presidenlah yang harus.
Mempertimbangkan segala sesuatunya.
Termasuk tadi yang dikatakan Bang Muhtar.
Capaian-capaian yang menjadi target pemerintahan ini.
Itu biarkanlah presiden.
Presiden mempunyai kebijaksanaan.
Mempunyai kearifan untuk hal itu.
Presiden punya kebijaksanaan, tapi teman-teman di PDI Perjuangan.
Tidak akan melontarkan.
Kami memberikan assessment.
Asesmennya secara terbuka ya?
Ini kan demokrasi.
Pada level yang lebih tinggi.
Memenuhi standar etika seperti ini, seperti itu.
Nasdem percaya bahwa presiden tidak akan.
Siapa yang harus dicopot?
Siapa yang harus dipertahankan dalam kabinet termasuk.
Kader-kader Anda yang di.
Dinilai oleh PDI Perjuangan itu kinerjanya tidak bagus-bagus amat.
Kita tahu ya, presiden ini kan seorang.
Yang pasti tidak mudah.
Dipengaruhi oleh ukuran-ukuran subjektif seseorang.
Jadi nanti apa pun keputusan presiden.
Itu pasti sudah memenuhi pertimbangan pertimbangan.
Demi kepentingan bangsa dan negara.
Kita dinamika yang sekarang ini terus berjalan.
Dalam situasi seperti ini.
Minggu depan kita ketemu mungkin sudah lain lagi.
Biar saja ini berjalan.
Hampir dapat dipastikan.
Dia tidak mudah dipengaruhi oleh hanya satu.
Atau dua orang. Tapi kalaupun nanti apa pun yang diputuskan.
Pasti itu dengan pertimbangan-pertimbangan.
Demi kepentingan dan kemajuan bangsa.
Oke, Mas Umam, dampak elektoralnya apa?
Untuk Nasdem kalau misalnya nanti.
Itu menterinya satu dicopot atau dua atau dibabat habis.
Ini dampak elektoral seperti apa nanti?
Tergantung, Mbak, tergantung.
Tergantung pada arah dan arus masyarakat.
Untuk melihat apakah ini trennya.
Adalah tren perubahan.
Ataukah tren keberlanjutan?
Kalau misal ternyata trennya ini adalah tren perubahan.
Sejumlah pos menteri.
Di kabinet jatahnya Nasdem.
Justru berpotensi kemudian menghadirkan insentif elektoral untuk Nasdem.
Kalau trennya perubahan atau sebaliknya.
Tapi kalau trennya keberlanjutan mungkin akan terdampak secara elektoral.
Tetapi terlepas dari itu, Mbak.
Tadi disampaikan oleh Prof. Hendrawan.
Yang terpenting adalah.
Assessment itu diletakkan pada indikator yang sifatnya teknokratik.
Profesionalitas itu yang penting itu.
Bukan assessment dalam konteks politik.
Tentu fair, oke boleh presiden memberikan assessment dari aspek politik.
Tadi Bang Ngabalin menyampaikan subjektivitas.
Sistem presidensial memang memberikan.
Ruang bagi presiden untuk memiliki kekuatan besar.
Prerogatif dan itu menjadi hak veto secara politik.
Tetapi bukan berarti hak veto itu bisa semau maunya.
Maka harus diletakkan pada assessment yang proporsional.
Nah, kalau misal kita lihat.
Pemerintahan sekarang per hari ini.
Sebenarnya tidak menunjukkan aspek profesionalitas yang lebih menonjol.
Itu diletakkan pada angka yang cukup ya sama.
Kalau kita lihat dari segi jumlah.
Sementara yang dari sisi politik, yang politik atau sebaliknya.
lebih banyak lebih partai
Enggak, porsinya sangat besar.
Ada kalkulasi politik di sana.
Nah, di dalam konteks ini yang kita harapkan.
Kita membayangkan ya tadi disampaikan oleh adik-adik mahasiswa.
Anak muda itu menghendaki adanya satu nature politik yang rekonsiliatif.
Tidak harus kemudian berbeda kemudian menjadi musuh.
Nah, itulah yang kemudian alangkah lebih baik.
Alangkah lebih bijak.
Kalau Pak Presiden bisa berdiri di atas semua.
Semua anak bangsa yang sedang berkompetisi.
Tanpa harus memberikan political endorsement yang lebih besar ke A, ke B.
Siapa pun yang terpilih nanti. Opini.
Itu akan melanjutkan kerja pembangunan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Pak Jokowi melakukan kerja pembangunan yang dulu dilakukan oleh Pak SBY.
Pak SBY juga sama.
Oleh Bu Megawati.
Ini kerja kolektif bangsa.
Tapi kalau di coupling-coupling.
Saya pikir itu tidak produktif secara politik.
Oke, jadi presiden harus menghentikan proses endorsement yang sering dilakukan beberapa waktu yang lalu ya.
Ada beberapa nama yang disebutkan, diberikan harapan, di endorse secara terbuka oleh publik.
Terakhir Bang Abalin, tanggapannya seperti apa?
Tidak ada tanggapan.
Kalau kita menggunakan diksi.

Diksi yang tidak memberikan pembelajaran kepada publik terkait dengan status dan kedudukan kewenangan presiden itu tambah kacau.
Sementara kita berdialog di sini kan untuk memberikan pencerahan, bukan?
Presiden tidak mungkin mengambil satu keputusan keputusan penting dalam fungsi dan kedudukannya dengan menggunakan opini opini masyarakat.
Kita lihat nanti faktanya. Apakah berdasarkan opini-opini masyarakat.
tidak usah lagi pakai fakta
Perhitungan ataupun kalkulasi.
Politik.
nanti waktunya akan menjawab
Saya sudah bertahun-tahun ada di istana.
Makanya saya selalu mengatakan bahwa ini orang sangat independen dan tidak bisa diintervensi oleh siapa pun.
Bahwa kalau ada orang berpendapat, sebutlah dari partai A, B, C, temanku, teman dia, teman kawan kita.
Ya normal, alam demokrasi kok jadi baperan banget.
Oke, nanti kita akan lihat karena waktu yang akan menjawab apakah presiden akan mengocok ulang kabinetnya karena faktor politis atau memang karena faktor objektif.
Dan juga kinerja kita nggak tahu sama sekali karena tensi politik tampaknya memanas lebih cepat.
Itu yang membuat mungkin presiden berpikir untuk mengocok ulang kabinetnya juga lebih cepat.
Dan setelah ini kita akan dengarkan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi.co.
Di pandangan anak-anak muda ini kira-kira siapa menteri yang harus out dan siapa menteri yang harus stay di kabinetnya Pak Jokowi?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.